Mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM Denny Indrayana.
Bali mengaku mendapatkan informasi.
Kali ini, Denny mengungkapkan kabar bahwa Anies Baswedan akan segera menjadi tersangka di KPK.
Ini menyatakan bahwa penetapan Anies sebagai tersangka adalah skenario pamungkas.
Untuk menjegal mantan Gubernur DKI Jakarta itu menjadi kontestan dalam Pilpres 2024.
Namun Deddy tak menyebut secara jelas kasus apa yang akan menjerat Anies.
Ia hanya menyebut bahwa Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Sudah 19 kali melakukan gelar perkara terkait kasus yang menyeret Anies.
Denny mengaku informasi itu didapatkan dari seorang anggota Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR.
Sementara itu, juru bicara Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Sudirman Said mengatakan, ucapan Denny Indrayana hampir selalu menjadi kebenaran.
Sudirman Said berterima kasih kepada Denny karena sudah diperingatkan.
Meski dirinya berharap ucapan Denny itu tidak terjadi.
Sudirman juga menegaskan, jika benar Anies akan jadi tersangka dan merupakan bagian dari langkah politik penjegalan.
Maka tindakan itu harus dilawan.
Hampir seluruh yang dikatakan itu.
Menjadi kebenaran ya. Ya.
Dia seorang intelektual, seorang akademisi lah.
Dan kita memberi apresiasi karena yang disampaikan Prof. Dennis semacam early warning.
Jangan sampai itu terjadi gitu.
Dan kalau seseorang ditetapkan sebagai orang yang punya masalah hukum.
Karena betul-betul punya masalah, kita hormati.
Tapi kalau itu dimaksudkan sebagai bagian dari langkah politik.
Pencegahan seseorang memenuhi hak politiknya menurut saya itu ya harus dilawan gitu.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri angkat bicara soal pernyataan Denny Indrayana.
KPK membantah telah menetapkan adanya tersangka dalam kasus Formula E.
Ali mengatakan pihaknya tidak akan menanggapi pernyataan yang bersifat asumsi.
Ia juga menegaskan kerja KPK tidak terpengaruh kepentingan politik tertentu.
Tim Liputan CNN Indonesia.